Bisa apa enggak, Bella? Ya ampun, jawab gue.
Ya ampun, ih, jahat banget sih Arin.
Bukannya nolongin gue, malah marah.
Aduh, gimana gue keluar dari sini coba?
Makanya jangan main-main sama beta.
Gak lucu, bukan.
Lebih baik nona pakai waktu itu di dalam itu sebaik-baiknya.
Buat banyak baca-baca buku toh?
Supaya nona punya hidup itu tidak sibuk untuk menjatuhkan hidup orang lain.
Nadif, bukain, Nadif.
Oh, mau dibantuin?
Mama e, bantu Nona Bella dulu.
Ih, ngeselin banget sih tuh orang.
Gimana dong cara gue keluar dari sini?
Gue gagal lagi dapetin harddisknya.
Persahabatan gue sama Arin gimana?
Ah, Div, Rifki, sini sini.
Eh, tadi Nona Bella itu datang.
Dia mau coba-coba kelabui beta, kawan.
Buat mau pancuri harddisk ini.
Untung saja beta punya intuisi ini setajam silet.
Jadi tidak bisa dikelabui toh sama sahabatnya Arin itu.
Bentar, bentar. Berarti Arin udah tahu dong.
Kalau harddisk ini udah ada di kita.
Dan dia nyuruh Bella buat ngilangin barang bukti.
Dengan cara nyuri harddisk ini dong.
Udah deh, sekarang kita langsung aja ke Pak Basuki.
Batul itu, kawan.
Katorang tuh jangan buang-buang waktu lagi.
Harus selamatkan barang bukti.
Botol kecap tunggu.
Ngapain di sini?
Gue juga mau lihat rekaman CCTV itu.
Al, kok lo tau kalau kita bertiga bawa rekaman CCTV ini?
Ale ini tau dari mana?
Oh, gue tahu. Pasti lu dikasih tahu sama Arin kan kalau nggak Bella.

Tadi gue nggak sengaja aja denger kalian ngomongin soal hard disk CCTV itu.
Udahlah, ya. Lagi pula lu nggak penting juga di sini.
Jadi lu pergi aja dari sini, ngapain kek?
Itu batul sudah, kawan.
Lebih baik ale pergi sibuk untuk pikirin tugas OSIS ale itu.
Apaan sih, bisa gak sih kita sekarang fokus aja ke rekaman CCTV ini?
Keburu bel.
Siang, Pak.
Ada apa kalian ngumpul di sini?
Permisi Pak, kita semua datang ke sini mau nunjukin ke Pak Basuki bahwa Michelle itu nggak bersalah, Pak.
Atas kasus jatuhnya Arin dari tangga.
Nah, itu betul, Bapak.
Apa gue telepon Arin aja ya?
Dia tau gue gagal.
Dia malah marah lagi sama gue.
Bella udah bisa nemuin harddisknya apa belum ya?
Aduh, gue berharap banget ini hari ini.
Ini kalau sampai kesebar.
Kasusnya bisa balik ke gue.
Aduh, gawat banget ya ampun.
Aku harus gimana coba?
Bel, please banget lo kasih gue kabar yang bagus.
Udah bisa belum ngerebut dari Rifki itu?
Please lo ke sini sekarang ya.
Aduh Bel, udah ya.
Gue gak peduli ya, Bel.
Pokoknya gue mau lo harus bisa ngerebut harddisk itu.
Gak peduli caranya apa pun.
Ngerti gak sih?
Bisa apa enggak, Bella? Ya ampun.
Jahat banget sih Arin.
Bukannya nolongin gue malah marah.
Aduh, gimana gue keluar dari sini?
Banget sih biarin gue sendiri di sini.
Ih, nyebelin banget sih Bella.
Ih, sumpah ya Bella tuh.
Lo tuh bener-bener ya.
Bel gak bisa diandelin banget jadi temen.
Kacau banget gue.
Gini banget rasanya patah hati.
Dan ada di antara pilihan yang sulit.
Bantu ya. Pelan-pelan sayang, pelan-pelan. 1, 2, 3. Pelan-pelan. Nah, oke. Walaupun gak setiap hari kita
Opa tetap bahagia kok.
Ih, dahsyat.
Nggak bisa denger, ah. Ih, bete deh.
tolong nyebelin banget sih
Denger.
Kamu ngapain di sini sendirian?
Kayak gini dong, Ra.
Rara ke mana ya?
Gue harus bisa bujukin Rara biar gak marah lagi sama gue.
Siang, Kak Vero. Siang.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Apa di antara kalian ada yang lihat Rara?
Tadi sih ke arah kolam renang, Kak.
Coba aja kakak ke sana.
Terima kasih atas informasinya ya.
Tuh kan, hampir aja.
Lagian sih hati-hati dong.
Lagian kamu ngapain sih masih ngikutin aku?
Kan aku udah ngomong berkali-kali.
Mau apa pun yang kamu lakuin.
Itu tuh gak akan ngerubah keputusan aku.
Aku gak akan pernah mau balikan sama kamu.